Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Penyidik Bareskrim Polri menetapkan Bharada E sebagai tersangka kasus penembakan Brigadir Yosua.
Baradae dijerat pasal 338 KUHP tentang pembunuhan.
Adapun pasal 55 dan 56 KUHP terkait persekongkolan dalam tindak pidana.
Penyidik Polri membuka peluang penetapan tersangka lain dalam kasus penembakan Brigadir Yosua.
Sementara Kadipropam nonaktif Irjen Verdi Sambo turut dimintai keterangan hari ini.
Oleh penyidik Bareskrim Polri.
Mengapa ada perbedaan kesimpulan dari aksi saling tembak-menembak menjadi pembunuhan?
Yang dilakukan Barada E kepada Brigadir Yosua.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan mantan Kabareskrim Polri, Komjen Polisi Purnawirawan Ito Sumardi.
Selamat malam Pak Ito.
Selamat malam, Mbak Nana.
Ketua Indonesia Police Watch Sugeng Teguh Santoso. Selamat malam, Pak Sugeng.
Selamat malam, Mbak.
Besar Hukum Pidana Unsut.
Selamat malam Prof Hipnu.
Selamat malam, Mbak.
Saya mau ke Pak Ito terlebih dahulu.
Pak Ito, sebagai mantan Kabareskrim, bagaimana kemudian Anda melihat progres yang sangat signifikan?
Iya, cuman nomornya di dalam sini.
Pak Ito, ini kan tadinya kasus ini ditangani oleh Polda Metro Jaya.
Kemudian ditarik oleh Barreskrim Polri.
Dan begitu ditarik oleh Barreskrim Polri, Irjen Polisi Verdi Sambo langsung diperiksa.
Baradae langsung ditetapkan tersangka.
Dan kemudian ada 25 polisi yang diperiksa.
Kemudian dimutasi karena dianggap menghambat penyelidikan kasus ini.
Anda melihatnya bagaimana?
Progres yang sangat signifikan di tangan Barreskrim ini.
Ya, pertama Mbak ya, kenapa kok kasus ini sampai Presiden minta diungkap secara transparan?
Berarti ada indikasi bahwa pengungkapan kasus ini ada kelemahan kelemahan dalam proses pengungkapannya.
Bisa dikesankan ada sesuatu yang dilakukan tidak secara sempurna.
Kemudian pada saat pertama itu sudah ada pernyataan yang terlalu dini mengatakan Baradae itu adalah seorang yang tidak bersalah.
Kalau kita lihat dalam sistem peradilan pidana atau CJS, yang berhak menentukan seorang itu bersalah atau tidak adalah pengadilan.
Nah, di sini aja sudah ada satu kesalahan prosedur, kesalahan kode etik yang dilakukan oleh pejabat yang menyampaikan.
Kemudian untuk bisa mengungkap satu.
Kejadian itu sangat tergantung daripada pengolahan tempat kejadian perkara di awal.
Karena di sana harus ditutup, barang tidak boleh dipindahkan, kemudian jenazah juga tidak boleh dipindahkan.
Tapi pada kenyataannya kan apa namanya untuk mengolah TKP-nya itu sudah banyak sekali hal hal yang dilakukan secara cepat.
Sehingga ini kemudian disimpulkan bahwa para petugas.
Atau yang melakukan olah TKP ini yang sekarang sudah diamankan.
Dari tingkat profesional yang bersangkutan, sebagaimana disampaikan Pak Kapolri, ini adalah sudah tidak benar.
Kemudian kita melihat hasil otopsi, hasil uji balistik.
Itu sangat jelas ya bahwa di sini ada kejadian seorang yang meninggal.
Siapa pelakunya? Tentu dari hasil uji balistik sudah bisa ditentukan dari senjatanya siapa, yang memegang senjata siapa.
Dan itu tentunya kita harus menyetapkan sebagai upaya atau tindakan menghilangkan nyawa orang atau membunuh.
ya masuk dalam tiga ratus tiga puluh delapan
Tapi dalam perkembangan yang dilakukan oleh tim sus, makanya berkembang.
Sehingga dikenakan juga jutonya pasal 55 turut serta dan 56 atau membantu.
Ya, terjadinya itu.
Oke.
Kenapa dibentuk tim sus?
Tentunya ini adalah respon daripada Pak Kapolri.
Adanya ketidakpercayaan masyarakat terhadap penanganan masalah ini.
Jadi dianggap ada yang disembunyikan, ada yang ditutup-tutupi, atau ada skenario.
Dan juga apalagi namanya ada barang-barang bukti yang memiliki kekuatan hukum yang betul-betul tidak terbantahkan.
Seperti CCTV itu ada yang rusak.
Ada juga mungkin alibi alibi yang perlu harus dibuktikan.
Saya kira ini yang menyebabkan pada akhirnya mengapa.
barang barang ini ditutup tutupi sebagai tersangka
Padahal mungkin dari pertama saja sudah harusnya ditetapkan sebagai tersangka ya.
Saya kira prosesnya demikian, Mbak Nana ya.
Saya mau ke olah TKP awal.
Tadi Pak Ito menyebut bahwa olah TKP di awal itu akan menentukan semua proses penyelidikan.
Jadi menurut Pak Ito ini ada kesalahan SOP, kesalahan prosedur yang dilakukan oleh para polisi tadi.
Dilakukan oleh 25 polisi tadi ketika olah TKP dilakukan?
saya kira bukan dua puluh lima

Karena biasanya olah TKP dilakukan beberapa orang saja.
Baik dari Inafis atau pusat lapor dari Polres Jakarta Selatan dan Metro.
Nah, ini yang saya yakin mereka mereka ini yang sekarang dilakukan pemeriksaan untuk masalah profesionalisme dan kode etik.
Nah, olah TKP ini kaidahnya kalau ada kejadian ini harus ditutup ya dengan menggunakan polis lain.
Tidak boleh ada orang siapa pun juga kecuali petugas pengolah TKP yang ada di sana.
Kemudian kita harus segera membuat langkah langkah yang misalnya mengamankan barang bukti.
Kalau ada darah itu harus boleh dihapus dulu. Kalau ada pakaian-pakaian itu tidak boleh dicuci dan lain sebagainya.
Nah, ini yang sekarang menjadi bahan bagi petugas internal ya kepolisian yang di tim sus itu yang akhirnya disimpulkan bahwa petugas pengolah TKP pertama ini telah melakukan tindakan yang tidak profesional.
Sehingga ini menyebabkan pengungkapan kasus ini menjadi lama yang seharusnya bisa dilakukan dengan cepat.
Tapi ya inilah yang tadi dikatakan mengapa sampai Bapak Presiden meminta kepada Kapolri supaya pengungkapannya ini transparan, objektif, dan akuntabel.
Baik, baik. Saya mau tanya ke Pak Sugeng. Pak Sugeng dari IPW. Pak Sugeng, tadi kalau dari Pak Ito mengatakan bahwa petugas olah TKP melakukan tindakan yang tidak profesional.
apakah kemudian ipw akan melakukan hal lain
IPW melihat ada unsur kesengajaan ketika olah TKP dilakukan tidak profesional karena dari 25 polisi yang diperiksa oleh Irsus dan kemudian dimutasi, ini Karo Paminal, Karo Provos, Kapus Labfor, ini adalah tiga karo yang berada di divisi Propam begitu.
Mbak Nana, 12 Juli IPW sudah membuat.
Juli. Nah, kita mengetahui itu ketika tempat kejadian perkara itu tidak di polis lain.
Tanggal 11 tidak di polis lain. Nah, apakah ini dengan sengaja? Pasti sengaja.
Mengapa saya katakan seperti itu ya?
Pada posisi-posisi
Puslabfor.
Penyidik, mereka.
Itu sudah melekat yang namanya keahlian.
Dan juga pemahaman tentang prosedur-prosedur olah TKP.
Ketika ini tidak dilakukan, maka unsur kesengajaannya sudah jelas sekali.
Karena mereka ahli, bukan orang-orang yang tidak tahu ya.
Seperti pengambilan foto, tidak boleh ada pengambilan foto jenazah dalam posisi yang tidak boleh digeser seperti dulu.
Untuk mengetahui arah tembakan jatuh seperti apa ya.
Itu harus dilakukan.
Penghilangan CCTV itu tindakan obstruction of justice. Ya.
Kami sudah ingatkan sejak tanggal 12 Juli dalam rilis kami sampaikan.
Rilis pertama kami 11 Juli tentang TGPF dan penonaktifan Irjen Ferdy Sambo.
Oke, Pak Hibnu Nugroho, ini kalau tadi dibilang bahwa potensi obstruction of justice-nya itu memang unsurnya kesengajaan.
Kalau menurut Pak Sugeng, dari segi hukum pidana, apakah orang yang berpotensi menyuruh ataupun menghambat proses penyelidikan dengan melakukan olah TKP tidak profesional ini bisa diusut secara pidana?
Oh ya, sangat bisa sekali.
Ya, itulah yang diatur di dalam pasal 221 KUHP.
Kenapa pembentuk undang-undang mencantumkan obstruction of justice ini adalah suatu hal.
Karena dalam hukum pidana adalah mencari kebenaran material, kebenaran yang sebenar-benarnya.
Dengan demikian, hal tersebut masuk, apalagi kalau di KUHAP, di penyelidikan itu sudah obstruction of justice.
Nah, inilah yang menjadikan pembelajaran di semua pihak untuk tingkat hati-hati.
Di dalam pengungkapan suatu perkara.
Perkara itu ada kadang memang ada sengaja hilangkan.
Itu yang disebut yang akhirnya nanti ada mistak, sesatan.
Orang yang tidak bersalah menjadi bersalah atau mungkin kekeliruan pasal yang didakwakan.
Karena barang buktinya keliru.
Nah, ini yang kami harapkan, Bapak Kapolri yang seperti pesimis tadi.
Ya diungkap sekalian sebagai pembelajaran kepada penyidik.
Yang lain, jika ada pihak-pihak atau kesengajaan untuk menghilangkan barang bukti.
Ini akan menyulitkan kembali nanti di persidangan.
Dan ini akan memperlambat jalannya proses pemeriksaan.
Padahal asas hukum kita adalah asas cepat.
Gitu loh, Pak.
Pak Ito, siapa kemudian di internal kepolisian dengan pangkat yang saya tidak tahu ya.
Kalau misalnya dalam proses suatu perkara.
Kemudian ada olah TKP.
Bagaimana kemudian obstruction of justice ataupun penanganan suatu olah TKP ini tidak profesional bisa dilakukan oleh para petugas?
Ini apakah bisa disuruh, bisa bagaimana sebetulnya, Pak Ito?
Baik, ya Mbak Nana, kalau kita ingin menyelidiki ya.
Satu perbuatan yang dianggap melanggar ya dari profesi ataupun.
Kode etik.
Itu juga pernah saya lakukan.
Kita melihat peran masing-masing.
Kan di sini ada pelaksana, ada supervisornya, dan ada atasannya lagi.
Nah, masing-masing ini harus didalami apakah si pelaksana ini ada perintah dari supervisor.
Atau apakah supervisor ini dia lalai, ataukah ada perintah lagi atau intimidasi dari atasannya.
Saya yakin dengan adanya pemeriksaan ini, kemudian penetapan beberapa orang yang dilakukan penahanan selama 30 hari.
Ini para Irwasus ya atau Irsus yang di bawah Irwasum itu sudah menemukan ya, dikasih ke arah ini.
Jadi saya kira apa yang disampaikan Prof Hipnu tadi ya betul sekali.
Ini sangat bisa diproses selain pelanggaran kode etik, nanti akan lanjut kepada pelanggaran pidana.
Untuk melakukan menghambat untuk obstruction of justice ya, menghambat proses penyidikan atau bahkan mengetahui.
Tapi tidak memberitahu ya.
Mengetahui satu kejahatan tapi tidak memberitahukan atau melaporkan kepada pihak yang berwajib.
atau mengamburkan tkp begitu ya
Ini semuanya tergantung daripada peran masing-masing ya Mbak Nana ya.
Oke, saya mau ke Pak Ito lagi. Pak Ito, kita kalau misalnya bahas soal hambatan.
Ataupun dugaan menghambat olah TKP ini kan penyelidikannya belum selesai ya.
Meskipun sudah ada 25 polisi yang kemudian dimutasi bahwa dianggap melakukan penghambatan terhadap.
Proses penyelidikan, saya ingin masuk lebih dalam kepada pasal yang sudah diterapkan oleh para penyidik di Bareskrim Polri.
Ini pasal 338 KUHP tentang pembunuhan. Kalau menurut Pak Ito, ini pasalnya tepat tidak sih?
Karena kan laporan kasusnya dari keluarga ini adalah dugaan pembunuhan berencana.
Ya, ya, mungkin kalau dugaan pembunuhan berencana kan harus didukung dengan bukti-bukti.
Sementara ini yang terjadi adalah ada orang mati ditembak.
Menembak itu ya melakukan pembunuhan ya. Nanti kalau di pengembangan alat alat bukti atau kemudian pengembangan pemeriksaan saksi-saksi.
Dan lain sebagainya, kemudian ditemukan ada unsur perencanaan, maka dia akan masuk ke dalam 345.
Atau dia hanya pelaksana saja, tetapi ada orang yang merencanakan di belakang si Barada E ini.
sehingga nanti terhapeng pesangkutan yang dikenakan pasal tiga ratus empat puluh
Jadi perencanaan ini kan ada sesuatu perbuatan yang di.
Dilakukan yang tidak seketika.
Nah, sementara ini adalah hasil penyidikan daripada teman-teman tim sus bahwa seketika dilakukan penembakan oleh si Barada E.
sehingga yang bersangkutan mutrak dikenakan pasal tiga ratus tiga puluh delapan
338. Kalau dalam pengembangannya nanti ada orang yang menyuruh, ada orang yang memberikan bantuan, menyiapkan alat-alat ya.
Tentunya ini akan berkembang lagi dengan pihak pihak lain yang.

Bukan hanya kepada si pihak Brigadir E saja, tapi juga tadi dari Dirtipidum juga sudah menyampaikan bahwa ini tidak menutup kemungkinan ada pihak-pihak lain akan terlibat.
Nah, tentu nanti hasil penyidikan.
Saya kira kalau dugaan saja ya.
Tentunya kalau Polri itu harus berdasarkan hasil pemeriksaan saksi maupun hasil pengembangan alat alat bukti yang bisa dipertanggungjawabkan secara hukum atau pro.
Prof Ibnu, pasal 338 KUHP junto pasal 55 dan 56 menyebut turut serta atau bersekongkol memberi bantuan.
Ini siapa saja yang masuk kategori memberi bantuan? Apakah yang menutupi ataupun menyembunyikan informasi, membantu mengaburkan TKP atau memberi keterangan palsu?
Ini siapa saja yang masuk kategori bersekongkol ini, Prof Ibnu, kalau dari segi hukum pidana?
Jadi dalam hukum pidana itu disebut teori penyertaan.
Jadi dengan demikian nanti akan terlihat dari 20.
Menurut saya ada yang berkualifikasi buruh atau berkualifikasi turut serta atau berkualifikasi memberikan sarana.
Kan itu loh.
Nah, ini tergantung pada hasil penyidikan.
Pemeriksaan itu murni semua adalah dilakukan oleh institusi Polri.
Orang-orang yang ada di dalam yang bersangkutan.
Kan gitu lah.
Professional misconduct itu bisa juga di luar 25 tadi.
Kita melihat motif.
Apa motifnya sampai terjadi pembunuhan?
Apa motifnya sampai menggunakan senjata?
Jadi ini 25 orang itu berpotensi jadi bagian delik dan bisa yang di luar.
Karena ini masih berkembang.
Kita tunggu saja.
Apa yang diputuskan oleh penyidik itu masih bersifat sementara.
Makanya dibuka pasal 55, pasal 56.
Prof Ibnu, tapi kalau tadi kata Pak Ito karena ini masih dalam proses penyelidikan begitu ya.
Jika nanti ditemukan bukti bisa berkembang menggunakan pasal 340.
Dugaan pembunuhan berencana.
Orang-orang yang tadi.
Kemudian turut serta mengaburkan, tidak memberikan keterangan, menyembunyikan.
Itu akan masuk ke dalam situ?
Ke dalam pasal 340 tadi?
Karena itulah yang terjadi hasil pemeriksaan ternyata.
Itulah yang berpotensi.
Kalau sudah masalah hukum.
Ya sudah tidak profesional misconduct.
Iya.
Karena kan semua kasat mata sudah kelihatan.
Tadi sampaikan Pak Ito.
Bukti-bukti pada hilang.
Apakah betul hilang?
Apakah semua bukti di tingkat perwira tinggi kok hilang?
Ya, orang umum pun bertanya-tanya.
Saksi ajudan hilang.
Ini suatu yang sangat janggal sekali.
Putusan yang disampaikan oleh Pak Kapolri tadi.
Memberikan lampu hijau.
Jadi pas sekali.
ketika penyitik menentukan pasal tiga ratus delapan puluh tujuh lima ribu lima ratus lima puluh enam
Ada 25 yang diperiksa.
Yang kemungkinan berkaitan dengan obstruction.
Itu nyambung semua, Mbak.
Jadi ada satu kesatuan di situ ya.
penggunaan pasal tiga ratus tiga puluh tujuh
Dengan apa yang kemudian disampaikan oleh Kapolri.
Ada 25 orang yang diduga menghambat proses penyelidikan.
Begitu ya Prof Ibnu ya? Iya.
Kita akan bahas nanti lebih dalam lagi.
Soal kenapa ada perbedaan kesimpulan di awal.
Soal aksi tembak menembak menjadi pembunuhan.
Apa sebetulnya yang terjadi?
Apakah polisi kemudian terlalu cepat menyimpulkan?
Atau ada dugaan lain berusaha untuk menutupi.
Kita akan bahas.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada mantan Kabareskrim Polri.
Komjen Polisi Purnawirawan Ito Sumardi.
Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso.
Dan juga ada Prof. Hibnu Nugroho.
Guru Besar Hukum Pidana Unsut.
Saya mau ke Pak Sugeng.
Tadi dikatakan sudah tepat ya.
Oleh Pak Ito dan juga Prof Hipnu.
Penggunaan pasal 338 KUHP.
Apakah penggunaan pasal 338 KUHP ini
Sekaligus membantah apa yang dikatakan oleh polisi sejak awal.
Bahwa ini aksi tembak menembak.
Tapi ternyata diralat dan penggunaan pasal 338 ini tentang pembunuhan.
Jadi pernyataan polisi di awal ini dibantah sendiri oleh polisi.
Ya, silakan Pak Sugeng.
Silakan Pak Sugeng.
8 sementara ini dikenakan karena memang ada orang yang mati karena tembakan.
Orang yang mati karena tembakan.
Itu yang pertama.
Dan ada yang dapat dimintakan pertanggungjawaban sementara ini Baradae.
Tetapi yang menarik adalah bahwa penyidik menempelkan pasal 338 dijungtokan dengan pasal 55 dan 56.
Ini ada yang turut serta dan juga ada yang dugaan membantu.
Artinya tidak sendiri.
Ini harus dibedakan ya.
Tidak sendiri berarti ada orang lain yang terlibat di dalam pembunuhan. Nah, siapa itu?
Ini berbeda dengan yang 25 orang.
Kalau menurut saya.
Saya berbeda pendapat dengan Profesor Ibnu ya.
Ini berbeda dengan yang 25 orang.
Karena 25 orang itu terkena pelanggaran unprofessional conduct.
Ini berbeda ya.
Bahwa kalau di antara mereka ada yang juga terkena pasal 339.
Itu artinya ada dua tindakan terhadap dirinya ya yang terlibat.
Nah, ini yang berbeda.
Jadi sangat menarik bahwa ada pasal 55 dan 56.
Ada kewajiban dari penyidik untuk membuktikan pasal 55 dan 56.
Dan menurut saya penyidik punya cukup bukti atau informasi ataupun fakta.
Kita menetapkan pasal 55 atau 56.
Boleh ditanya nih.
Kepada ahlinya Bapak Ito ya.
Dulu kan Pak Ito kabareskrim nih.
Jadi pendapat saya ini.
Ada cukup bukti yang perlu dikonfirmasi ya.
Bahwa saksi-saksi yang diperiksa membantah itu soal lain.
Karena pembuktian tidak perlu yang namanya pengakuan.
Tetapi adalah pemenuhan kecukupan alat bukti untuk menetapkan naiknya penyidikan.
Ataupun penetapan status tersangka.
Siapa yang Anda maksud di luar 25 orang yang melakukan kesalahan prosedur ataupun obstruction of justice itu?
Anda ingin mengarah ke siapa, Pak Sugeng?
Bahwa kalau penyidik sudah punya bukti.
Saya sudah pasti menyampaikan bahwa Profesor Irjen Ferdy Sambo sebagai polisinya polisi.
Dengan pangkat tertinggi.
Mengetahui adanya satu peristiwa pidana di tempatnya, ya.
Dan kemudian terjadi.
Pelanggaran prosedur olah TKP.
Itu pasti ya.
Itu beliau akan harus diperiksa.
Kalau beliau terkait dengan obstruction of justice ini.
Beliau tidak hanya dinonaktifkan.
Dicopot itu adalah satu terminologi untuk pengenaan sanksi.
Kita baru dapat informasi bahwa Kapolri mencopot Irjen Polisi Ferdy Sambo.
Pak Sugeng, Anda melihat pencopotan ini sebagai sinyal bahwa memang Kapolri melihat yang bersangkutan ini bersalah?
Saya kan dari awal tanggal 12 Juni.
Ipw sudah menyatakan adanya obstruction of justice.
Pangkat tertinggi saat itu adalah Irjen Sambo.
Beliau ini sudah diduga melanggar kode etik.
Sudah melanggar ya.
Tetapi dinonaktifkan karena penggunaan asas praduga tak bersalah.
Tetapi semakin terangnya proses penyidikan.
Tim sus bekerja dengan tren yang positif.
Ini sudah tepat pencopotan ya.
Jadi pencopotan adalah terminologi sanksi.
Berdasarkan ketentuan peraturan kode etik maupun peraturan disiplin.
Saya mau ke Pak Ito.
Pak Ito, pencopotan adalah terminologi sanksi kalau menurut Pak Sugeng tadi.
Apakah kemudian Kapolri
Merasa bahwa ini memang harus dicopot.
Irjen Polisi Verdi Sambo karena ia melakukan kesalahan ataupun pelanggaran prosedur.
Memang seperti itu?
Sanksinya pencopotan langsung karena memang terbukti.
Saya kira Mbak Nana ya ini sangat berlaku, sangat lazim ya.
Di lingkungan institusi kepolisian.
Kalau ada seseorang yang terindikasi ya.
Nah, kita tidak mengatakan yang bersangkutan bersalah.
Karena harus melalui proses kode etik ya.
Maka sementara ini agar dia tidak mempengaruhi pemeriksaan.
Karena memang jabatan beliau itu kan yang bisa mempengaruhi pemeriksaan kan.
Polisinya polisi lah kata Pak Sugeng.
Maka yang bersangkutan harus diberikan tindakan, ini kalau namanya pencopotan ini tindakan disiplin ya.
Disiplin berupa penempatan di tempat yang tidak strategis.
Kemudian ada yang mungkin Prof.
Bisa nanti bisa memberikan pendapat bahwa menurut saya juga ada pasal 164 dan 165 KUHP.
Yang akan bisa dikenakan kepada orang-orang di sana.
Di sana disebutkan bahwa orang yang mengetahui ya atau mengetahui satu peristiwa pidana.
Tapi dia tidak memberitahukan kepada pihak kepolisian atau pada penegak hukum lainnya.
Maka dia bisa diancam pidana.
Jadi nanti di sini orang-orang tertentu tentunya akan didalami.
Apakah dia mengetahui tapi dia diam saja?
Maka yang bersangkutan bisa dikenakan pasal 164, 165.
Ya, meskipun dia tidak mungkin tidak dikategorikan dalam pasal 55 dan 56.
Nah, kembali yang disampaikan Pak Sugeng.
Pak Kapolri sudah tegas bahwa sekarang pada Irjen Ferdy Sambo karena memang terkait dengan beliau.
Di rumah beliau, ya keluarga beliau, kemudian pembantu-pembantu beliau.
Tentunya ini harus posisikan kepada.
Jabatan yang tidak strategis ya.
Sehingga tidak ada hambatan psikologis daripada anggota untuk memeriksa beliau.
Saya kira ini mungkin Mbak Nana ya.
Oke, saya mau ke Prof Ibnu.
Prof Hipnu, pasal 164 dan 165 KUHP yang tadi disebutkan oleh Pak Ito.
Bahwa kalau misalnya mengetahui begitu ya.
itu akan menjadi masuk ataupun terjerat dalam pasal satu ratus enam puluh empat dan pasal satu ratus enam puluh lima kuhp

Apakah kemudian Irjen Polisi Ferdy Sambo bisa terjerat dengan pasal

Makanya ini kan istilahnya kalau dalam hukum itu delik pembiaran.
Oke, jadi ada upaya pembiaran di sini yang dilakukan oleh Ferdy.
Pertanyaannya apakah ada pembiaran atau tidak?
Sampaikan Pak itu betul.
Makanya di sini dalam pengungkapan kasus ini rupanya kok malah berkembang timbul kasus kasus baru.
Itu yang sangat prihatinkan.
Ada obstruction of justice.
Kemudian.
ada perakuan ustastis
Satu nap pembiaran.
Kemudian berkembang lagi ada suatu perencanaan.
Kan gitu kan.
Ini yang kita khawatirkan.
Oleh karena itu, penyidik Barreskrim seobjektif mungkin sudah melakukan.
Dan ini betul sekali.
Makanya saya katakan tadi, 25 yang terkait dengan pemeriksaan 4 itu bisa berpotensi sekali.
Karena ini suatu kejahatan yang dilakukan lingkungan institusi.
Institusi yang bergaris komando lagi kan itu.
Nah, itu potensi arah ke sana sangat mungkin kan itu loh.
Dari 25 itu.
Bisa dari dalam, bisa dari luar.
Yang dari luar masih berkembang.
Makanya penentuan 80 kemudian 55 masih berkembang.
Apakah nanti ke 340? Bisa jadi.
Ini masih ongoing proses.
Jadi suatu permasalahan penemuan pasal itu akan berhenti kalau nanti sudah.
Ini yang kita tunggu ya.
Tunggu apa yang dilakukan.
Kapolri yang sudah terang begitu.
Dan yang terlibat tadi petik adalah orang-orang bintang.
Itu kan sudah rakyat itu melihatnya, wah bintangnya aja kena tiga yang diperiksa.
Busnya aja ada berapa.
Nah, ini kan suatu hal yang sangat tanda petik istimewa penanganan suatu perkara.
Bukan perkara biasa-biasa.
Tapi perkara yang tanda petik luar biasa yang menyangkut seperti.
Itu tadi dilakukan oleh polisi.
Perbanyak oleh polisi.
Di rumah polisi.
Yang melibatkan tokoh polisi.
Nah, inilah yang harus betul steril.
Semua keadaan sama.
Oke, oke, saya mau ke Pak Sugeng.
Pak Sugeng, sebelumnya Anda mengatakan bahwa ada kemungkinan Irjen Ferdy Sambo menjadi tersangka.
Kesimpulan ini dari mana?
Apakah ada tadi pembiaran ataupun delik pembiaran yang
Terlihat di sini sehingga Anda bisa mengambil kesimpulan itu, Pak Sugeng?
Saya menyatakan dikaitkan dengan analisis pasal 55 dan 56.
Jadi bukan pembiaran ya?
Artinya ada yang turut serta atau yang membantu atau menyediakan sarana.
Ya. Nah, dengan catatan ya apabila terdapat cukup bukti dari penyidik.
Kalau penyidik menemukan cukup bukti.
Ada pemberian perintah ataupun turut serta.
Ya harus dikenakan status tersangka.
Tidak perlu ragu.
Mengapa kasus ini ditutup tutupi dari awal?
Apakah hanya untuk melindungi seorang Baradae ataupun anak buahnya yang ajudan-ajudan?
Kan tidak perlu ditutup-tutupi.
Kalau memang tidak ada kepentingan.
Dalam posisi yang high profile.
Itu pendapat saya.
Ada kepentingan untuk melindungi seseorang yang high profile.
Anda melihat bahwa ini politik di internal Polri terjadi tarik-menarik?
Untuk melindungi orang yang high profile di situ?
Saya menyambung tadi apa yang disampaikan oleh Pak Sugeng.
Saya mungkin tidak dalam kapasitas menilai ya, Mbak.
Ada tarik menarik.
Dong, ada tarik menarik nggak Pak Ito di internal?
Dan kita juga tidak tahu apa yang terjadi di dalam institusi Polri.
Karena saya berada di luar Polri.
Tapi yang saya sampaikan tadi.
Dari 25 orang yang diperiksa yang mengolah TKP.
Kemudian yang melakukan proses forensik.
Mungkin ada kelemahan-kelemahan ataupun sengaja ya.
Seperti yang menghilangkan barang bukti ya.
Yang bersangkutan juga kalau mengetahui ada satu kejadian.
berarti itu bisa dikenakan pasal satu ratus enam puluh empat satu ratus enam puluh lima
Tadi betul yang disampaikan oleh Prof bahwa.
Masih berkembang terus ya.
Sehingga sekarang diberikan kanalnya.
Diberikan tempatnya di 55 dan di
Dan tidak menutup kemungkinan ini akan berkembang menjadi 340.

Saya kira memang publik perlu bersabar.
Hasil proses otopsi ulang.
Kemudian proses keterangan keterangan saksi yang di cross check ya.
Karena tiap saksi atau tersangka di dalam prinsip hukum itu mempunyai hak ingkar.
Jadi dia boleh saja namanya berbohong.
Tapi kalau sudah di cross check.
Maka nanti akan bisa diambil kesimpulan ya.
Karena kalau dia melakukan ingkar daripada pemeriksaan itu berbohong.
Tentunya ini juga ada sanksi pidananya juga.
Saya kira mungkin itu.
Jadi lebih baik kalau untuk masalah dalam ini ada tarik.
Kepentingan.
Saya sementara ini tidak dalam kapasitas menilai.
Karena yang mengetahui masalah itu adalah di dalam internal Polri sendiri ya Mbak Nana.
Meskipun itu yang mengetahui di dalam internal Polri.
Tapi saya yakin Anda juga mendengar.
Tapi Anda tidak mau mengungkapkan.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Newscast segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya mau ke Pak Sugeng lagi.
Pak Sugeng, kalau tadi Pak Ito tidak mau menjawab pertanyaan saya ya.
Soal adanya tarik menarik kepentingan begitu ya di internal Polri.
Tapi kalau misalnya Anda melihat, apakah kemudian memang ada tarik-menarik kepentingan di internal Polri?
Untuk melindungi seseorang yang high profile?
Politik di internal Polri ini di dalam sangat kencang sekali nggak sih, Pak?
Begini, begini Mbak, ya.
Pada peristiwa pertama, alamiah ya.
Sangat alamiah dan alamiah seseorang itu kemudian mau memproteksi diri ya.
Walaupun dia pejabat tinggi, pejabat utama Polri.
Dia ingin memproteksi diri.
Tetapi kemudian langkah yang dilakukan diduga melanggar hukum.
Baik kode etik, disiplin maupun peraturan hukum positif pidana.
Nah, ini yang kelirunya ya.
Memproteksi diri kemudian melakukan tindakan-tindakan yang terjadi adalah unprofessional conduct.
Belum terjadi tarik menarik kepentingan, belum.
Ketika diumumkan tanggal 11 Juli, ya itu ada mulai kejanggalan.
Menurut saya di sanalah kemudian ya.
Insan internal Polri juga saling melihat ya.
Karena kita tahu juga ada apa?
Ada kepentingan-kepentingan ya terjadi seperti ini sekarang.
TGPF ini kan yang diusulkan pada tanggal 11 Juli oleh IPW dan juga penonaktifan ya.
Jadi untuk atau melancarkan proses pemeriksaan.
Kalau tarik menarik kepentingan itu satu penilaian yang umum saja lah.
Yang penting proses pengungkapan kasus ini menggunakan cara yang prosedural, taat hukum, kemudian profesional.
Tampaknya kita terputus komunikasinya dengan Pak Sugeng Teguh Santoso, Ketua IPW.
Saya mau ke Prof Hipnu.
Prof Hifnu, ini tadi Pak Sugeng mengatakan bahwa sangat alamiah seorang pejabat melakukan proteksi diri kemudian melakukan tindakan unprofessional conduct.
Ini secara pidana bagaimana?
Kan itu secara sadar harusnya sudah disadari.

Inilah dalam pengungkapan kriminalistik.
Teori-teori tarik menarik itu dimungkinkan.
Dan itu dalam tanda petik ya ada hal yang perlu ditutupi.
Itu yang disebut bab tentang kesalahan-kesalahan pengungkapan dalam perkara.
Ini rupanya ketahuan kan dulu, Pak.
Karena apa? Kalau sampai tidak ketahuan, ini dalam suatu proses pengungkapan perkara juga akan menjadi chaos.
Akan terjadi mistak. Mistak itu kesesatan.
Nah, kesesatan itu bisa kesesatan orangnya.
Itu sudah kemarin, sudah awal sudah keliru.
Juga kesesatan hukumnya.
Kesehatan hukum yang tadinya kemarin adalah tembak menembak, sekarang jadi kan gitu, Pak.
Sudah kelihatan. Jadi itu diungkapkan tersendiri.
Bagaimana hal-hal yang harus dihindarkan dalam pengungkapan perkara.
Jadi apa yang disampaikan Pak Teguh dan Pak itu dimungkinkan sekali.
Tapi rupanya sekarang dengan atensi publik, atensi presiden, Pak Kapolri.
Begitu tegas, ya semua aware terhadap atensi-atensi pengungkapan yang tidak profesional tadi, gitu, Mbak.
Oke, oke, saya mau ke Pak Ito.
Pak Ito terakhir, dengan atensi publik yang sangat tinggi.
Dengan peringatan Presiden yang sudah beberapa kali, bahkan Mahfud MD sebagai Menko Polhukam juga sudah memberikan ultimatum.
Seberapa berani institusi Anda untuk bisa kemudian betul-betul membongkar kasus ini?
Meskipun ini akan melibatkan high profile dan mengorbankan ataupun melibatkan banyak orang.
Banyak polisi yang terlibat dalam pengungkapan kasus ini?
Baik, saya kebetulan berkesempatan.
Komunikasi dengan Kapolri ya Mbak ya.
Kapolri itu hanya satu statement beliau.
Institusi tidak akan dikorbankan untuk menyembunyikan atau melindungi seseorang.
Yang tadi disampaikan kepentingan memang ada kita dari aspek manusiawi, dari aspek normatif.
Ya kalau manusiawi mana ada sih orang yang mau ngaku ya Mbak ya.
Tapi kalau dari normatif sekarang sedang ditegakkan oleh Kapolri.
Jadi sekali lagi institusi itu Pak Kapolri langsung.
Bicara dengan kami ya, dari para purnawirawan bahwa beliau berjanji institusi tidak akan pernah dikorbankan untuk melindungi seseorang.
Apalagi orang itu bersalah.
Saya kira kita tunggu saja babak akhir daripada pengungkapan kasus ini sehingga tidak menjadi babak-babak selanjutnya ya.
Episodenya mungkin perlu ditutup ya Mbak Nana ya.
Ya Prof ya.
Itu harapannya Pak Ito ya sebagai Purnawirawan Polri.
Saya mau ke Pak Sugeng terakhir, Pak Sugeng.
Institusi tidak akan dikorbankan untuk melindungi.
Seseorang.
Itu tadi pernyataan Kapolri kepada para purnawirawan jenderal polisi.
Salah satunya kepada Pak Ito Sumardi.
Menurut Anda apakah artinya meskipun posisi Verdi Sambo sangat strategis sebelumnya sebagai Kadipropam,
Memegang banyak kunci mungkin ya di internal kepolisian.
Polri akan berani kalau memang yang bersangkutan ini terbukti bersalah ataupun melanggar?
Dibuktikan tuh oleh Pak Kapolri tuh.
Itu bukti ya.
Itu satu sinyal bahwa Kapolri konsisten dengan pernyataan untuk tidak akan mengorbankan institusi.
Karena kalau dikorbankan tadi saya di Elshinta ya.
Sudah ada masyarakat yang bilang Polri biar saja di bawah TNI.
Ini kami tentang, PW menentang keras ini ya.
Karena Polri adalah.
Ya, polisi sipil adalah satu prasarat tumbuhnya demokrasi.
Ini penting sekali ini pandangan IPW ini.
Begitu loh Pak Ito, saya mendukung.
Mendukung Polri untuk tetap berdiri sebagai bayangkara negara.
Tanpa sebagai instrumen demokrasi ya.
Oke, itu tadi soal Polri dan TNI.
Anda tidak menjawab pertanyaan saya itu, Pak Sugeng.
Sudah dijawab oleh Pak Kapolri ya bahwa Pak Kapolri menjaga institusi dengan mencopot Verdi Sambo.
Jadi itu sudah cukup ya? Dijawab, Mbak.
Itu bukti loh ya.
Itu bukti pembentukan tim khusus.
Kemudian terbuka menonaktifkan tiga orang gitu ya.
Jadi itu sudah terbukti.
Jadi kita percaya, saya percaya ini.
Saya percaya tinggal bahwa.
Kita mendorong tim sus untuk mendalami.
Menggunakan pendekatan-pendekatan yang profesional supaya ini terungkap.
Kita tunggu nanti bagaimana ujungnya hasil penyidikan dari kasus penembakan Brigadir Yosua.
Apakah Polri betul-betul menepati janjinya untuk membongkar secara transparan penanganan kasus ini?
Dan tidak menutupi siapa pun termasuk yang posisinya high profile ataupun low profile dalam kasus ini.
Semuanya memiliki posisi yang sama di mata hukum.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung.
Pada malam hari ini ada mantan Kabareskrim Polri, Komjen Polisi Purnawirawan Ito Sumardi.
Kemudian Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso dan Profesor Hibnu Nugroho, Guru Besar Hukum Pidana Unsud.
Sehat selalu Bapak-bapak.
Terima kasih. Selamat malam.